Hujan deras disertai angin kencang di DKI Jakarta pada Rabu malam menyebabkan banjir.
Setinggi 30 cm di Jalan DI Panjaitan Cawang menuju Rawamangun. Sistem drainase yang buruk menjadi
Salah satu penyebab banjir di kawasan ini, sehingga sejumlah kendaraan bermotor roda 2 mogok saat
Melintas. Adapun lalu lintas yang macet menyebabkan antrean kendaraan mengular hingga 1 km karena
Adanya pengalihan arus menjadi satu arah di jalan tersebut. Sementara itu, sebuah baliho di
Jalan Raya Bekasi Menteng, Cakung, Jakarta Timur, roboh dan menimpa sebuah lapak tambal ban. Saat
Terjadi hujan deras dan angin kencang Rabu malam. Sejumlah petugas Sudin Pemadam Kebakaran Jakarta
Timur berupaya memindahkan baliho tersebut. Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini. Selama proses
Evakuasi berlangsung, lalu lintas di Jalan Raya Bekasi tepatnya dari
Arah Cakung menuju Bekasi macet parah. Di Bekasi, Jawa Barat, ketinggian air yang meningkat saat
Hujan dengan intensitas tinggi membuat tanggul Kali Biru di perumahan Cahaya Kemang Permai Jatikramat,
Jebol. Kerusakan tanggul sepanjang 30 meter itu membuat kali meluap ke permukiman warga. Akibatnya, banjir.
Setinggi sekitar 60 cm meredam permukiman. Warga berharap pemerintah setempat segera memperbaiki.
Tanggul tersebut karena khawatir air semakin tinggi jika hujan turun kembali. Tim Liputan CNN Indonesia.